Calon Presiden nomor urut 1 Anies Baswedan mengomentari pernyataan Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Yang bilang pengkritik pemerintah dengan sebutan jelek untuk pindah dari Indonesia.
Anies menilai kritik merupakan prinsip yang harus ada dalam kehidupan berdemokrasi.
Pemerintah menurutnya harus menjadikan kritik sebagai kesempatan untuk menjelaskan kepada publik.
Kan sekarang jejak digital kamu kan kelihatan.
Jangan sombonglah kau, bicara-bicara kritik-kritik kau, you have done nothing.
Atau mungkin the other way round, kau itu juga mencuri waktu kau menjabat.
Kita pejabat-pejabat itu harus berikan contoh seperti Pak Jokowi, dia berikan.

Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Yang kerap mengkritik jelek pemerintah untuk lebih baik angkat kaki dari Indonesia.
Menurut Luhut, 10 tahun pemerintahan Jokowi, Indonesia banyak dapat pujian dari negara lain.
Dan mencontoh program-program pemerintahan Jokowi.
Soal kritik terhadap pemerintah, pakar hukum tata negara Bivitri Susanti menyindir.
Ada praktik pembungkaman kritik di era pemerintahan Jokowi.
Menurut pakar hukum tata negara itu, demokrasi yang baik
Namun ia menilai yang saat ini terjadi justru orang dipaksa tak melawan.
Atau ada legalisme otokritik terselubung?
Negara harusnya adalah soal hak asasi warga dan pembatasan kekuasaan.
Bukan soal pasal-pasal dalam hukum, bukan soal angka kemenangan dalam pemilu.
Tapi soal hak warga dan pembatasan kekuasaan.
Makanya demokrasi akan selalu gaduh.
Demokrasi yang baik adalah demokrasi yang gaduh.
Demokrasi yang terlalu tenang menurut saya adalah otokratisme yang terselubung.
Karena orang-orang dilarang melawan, orang-orang dilarang mengkritik.
Bagaimana kritik terhadap kekuasaan, pembatasan terhadap kekuasaan melalui lembaga-lembaga negara.
Makanya namanya autocratic, sebenarnya autokratisme yang didukung oleh legalisme.
Karena kita diajarkan di kampus-kampus, di sekolah-sekolah untuk taklid buta terhadap hukum.
Kritik soal praktik demokrasi di era Jokowi juga diserukan akademisi Universitas Islam Indonesia di Yogyakarta.
Mereka meminta partai politik menjadi oposisi dan gerakan pembangkangan sipil.
Dalam orasinya, mereka menolak hasil pemilu 2024 yang dituding curang karena diduga sarat kepentingan politik dinasti Presiden Jokowi.
Pembangunan sipil dalam bahasa Inggris civil disobedience adalah satu cara publik masyarakat tidak mentaati pemerintah ketika apa yang digariskan.
Diperintahkan, diprogramkan dalam kebijakannya tidak sesuai dengan rel konstitusi, tidak sesuai dengan hati nurani, melanggar etika.

Pembangkangan sipil harus dilakukan dengan cara-cara yang bermartabat.

Kritik merupakan konsekuensi dalam kehidupan demokrasi.
Prinsip inilah yang harus dijaga dalam pemerintahan negara demokrasi.